Berbicara mengenai teknologi augmented reality, pasti kita ingat akan game Pokemon Go yang sempat booming beberapa tahun lalu.
Yes, teknologi yang menggabungkan realitas dengan dunia maya itu kini bukan lagi monopoli perusahaan teknologi loh.
Lewat sebuah pameran, mahasiswa jurusan Desain Komunikasi Visual sebuah universitas swasta di Jakarta memamerkan augmented reality hasil kreasinya.
Dan sayangnya informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Sampai jumpa.
Teknologi augmented reality adalah teknologi yang memperkaya dunia nyata dengan konten virtual.
Sehingga pengguna bisa berinteraksi.
pengguna bisa berinteraksi
Dalam perkembangannya, nilai pasar global augmented reality lebih tinggi daripada virtual reality.
Berdasarkan data dari lembaga riset G2, pasar augmented reality global diproyeksikan mencapai sekitar 133 juta dolar Amerika Serikat pada tahun 2020.
Sedangkan virtual reality hanya berjumlah 75 juta dolar Amerika.
Salah satu penyebabnya adalah teknologi AR.
Bisa dimainkan cukup dengan smartphone dan tidak memerlukan handset tambahan.
Melihat perkembangan ini, jurusan desain komunikasi visual sebuah perguruan tinggi swasta di Jakarta.
Memasukkan AR ke dalam kurikulum pembelajaran.
Menurut Maria Wahyuni, dosen, pada tahap ini materi pengajaran menitik beratkan setiap mahasiswa memiliki konsep narasi yang baik.
Kalau menurut saya sekarang, apalagi anak-anak zaman milenial ya, mereka sudah terbiasa.
Dengan interaksi dengan gadget mereka.
Dan sekarang itu mereka itu menginginkan lebih.
Lebih yaitu hiperrealitas, penggunaannya mengarah kepada mereka itu masuk ke dalam dunia teknologi itu sendiri.
Jadi kenapa AR atau VR itu semakin marak?
Hasil pembelajaran ini, setiap tahun mahasiswa jurusan DKV ini mengadakan pameran teknologi.
Pada pameran tersebut, seluruh karya cipta teknologi mahasiswa dipamerkan.
Antara lain virtual reality, hologram, augmented reality, dan beragam aplikasi.
Dalam satu karya augmented reality yang dipamerkan adalah Nostalgic 90.
Menurut Ketua Tim Nostalgic 90, Wahyu Mahendra, konsep yang hendak diangkat adalah mengenang kembali permainan anak era 1990-an yang kini sudah mulai ditinggalkan.
Jadi saya menggunakan Unity 3D di sini versi 2018.
Di Unity 3D ini saya membuat sebuah programmingnya.
Nah, jadi aset yang sudah saya buat berupa gambar digital ini, saya masukkan ke dalam Unity 3D untuk menjadikan sebagai objek markernya di aplikasi saya nanti.
Nah, cara membuatnya itu pertama, saya harus meletakkan gambar saya yang sudah saya buat di sini.
Contohnya itu seperti gambar peletokan di sini.
Jadi ketika sudah peletokannya dimasukkan, gambar peletokannya, objek yang dijadikan marker itu akan memunculkan objek lagi di dalamnya.
Nah, objeknya itu dalam bentuk MP4.
Objek itu akan dikeluarkan nanti ketika sudah di-build dalam aplikasi.
Melalui materi pengajaran mengenai new media ini, diharapkan dapat lahir digital talent guna mengisi permintaan industri yang semakin meningkat.
Danang Wisanggeni, Andri Kurniawan, Jakarta.